Beban berat BUMN karya semakin menumpuk.
Waskita Karya dan Wijaya Karya mencatatkan kinerja rugi pada semester pertama.
Tak hanya itu, utang-utang BUMN karya pun sudah tembus lebih dari ratusan triliun rupiah.
Lantas apa sebenarnya yang terjadi dengan BUMN Karya Indonesia?
Benarkah beban berat penugasan negara jadi penyebabnya?
Dan untuk membahas hal ini sudah bergabung melalui sambungan virtual peneliti BUMN Research Group.
FEB Universitas Indonesia, Toto Pranoto. Selamat pagi, Mas Toto.
Ya, Mas Toto, kalau kita tadi sudah baca beritanya, kita tahu seperti BUMN karya mulai dari Waskita, Wika, Adi, dan PTPP.
Yang ternyata mempunyai utang jumbo, bahkan Waskita tembus 84 triliun rupiah dan beragam masalah menimpanya.
Sebenarnya apa yang terjadi dengan perusahaan-perusahaan ini, Mas? Bisa dijelaskan?
Ya, kalau kita lihat kondisi.
Terakhir ya, baik di Waskita maupun juga di Wika ya.
Ini tentu tidak lepas dari jumlah beban utang yang kemudian mereka harus tanggung dan mereka harus segera selesaikan.
Ini tentu tidak terlepas dari beberapa tugas-tugas besar yang mereka harus kerjakan.
Tentu dari sisi penugasan dari pemerintah dalam kerangka untuk pembangunan infrastruktur ya.
Dalam beberapa tahun terakhir ya.
Dan ini saya kira tidak bisa dielakkan karena kemudian.
Pemerintah kan tidak seluruhnya menanggung pembiayaan ya untuk penugasan-penugasan ini ya.
Jadi mungkin ada PMN PMN diberikan, tapi mungkin dalam jumlah yang relatif terbatas.
Sehingga baik WSKT maupun WIK, saya kira mereka harus mencari sumber alternatif pendanaan lainnya ya.
Untuk menutup capex yang mereka harus keluarkan ya dalam rangka pembangunan pembangunan infrastruktur ini ya.
Dan itu kan makin lama jumlahnya makin besar sehingga.
Dari segi struktur keuangan, baik di Waskita Karya maupun di Wika.
Kemudian mereka mengalami situasi di mana jumlah debt-nya itu sudah menjadi terlalu besar ya.
Jadi kalau kita cek indikator misalnya debt equity ratio-nya kan sudah sangat tinggi sekali ya.
Bahkan mungkin Waskita angkanya sudah sampai di atas 4 kali lah kira-kira begitu ya.
Sehingga ini menurut saya menjadi beban kemudian untuk baik WSKT maupun WK untuk bisa menyelesaikan pekerjaan-pekerjaan ini.
Bisa lebih mulus begitu ya.
Karena kemudian beban hutang yang mereka harus tanggung, kewajiban membayar pokok obligasi dan bunga jatuh tempo yang mereka harus bayar.
Itu menjadi sangat besar ya.
Sementara kemudian income yang mereka harus dapatkan dari pekerjaan-pekerjaan yang sudah ada.
Tidak seimbang dengan cost yang mereka harus keluarkan.
Sehingga dari segi ini saya kira yang paling utama ke depan adalah perbaikan dari struktur capital dari kedua perusahaan ini ya.
Karena kalau tidak nanti akan.

Untuk bisa sustain sebagai suatu entitas ya.
Yang bisa sampai dengan jangka waktu panjang nanti.
Mas Toto, tadi di awal perbincangan Anda juga mengatakan bahwasanya memang kondisi ini kurang lebih disebabkan karena adanya sebuah tanggung jawab besar.
Mereka untuk melakukan dan menunaikan tugas terutama terkait dengan infrastruktur dari pemerintah sendiri ya.
Pembangunan-pembangunan proyek-proyek besar.
Apakah ini merupakan salah satu kendala utama ataukah sebelumnya memang dari segi manajemennya sudah agak tidak baik?
Dan ketika diberikan tanggung jawab, kemudian mereka juga tidak melakukan upgrading, inovasi, sehingga kondisi ini menjadi sesuatu yang semakin buruk, Mas.
Ya, ini memang kita tidak bisa hanya blame semata-mata misalnya ini hanya karena ada penugasan misalnya ya.
Karena kalau kita perhatikan juga misalnya Waskita itu kan sudah merubah mereka punya model bisnis ya.
Sejak sekitar 10 tahun lalu mereka shifting dari hanya semata sebagai kontraktor tapi kemudian menjadi investor lah begitu ya.
Dan kemudian mereka membangun banyak sekali kemudian investasi di jalan tol, tapi yang kemudian tidak terjadi.
Dan menjadi titik balik kesulitan mereka saat ini adalah pada saat kemudian mereka terlambat ya melakukan divestasi divestasi atas investasi jalan tol yang telah mereka keluarkan.
Tentu financing yang mereka keluarkan untuk investasi ini cukup besar.
Dan kemudian pada saat mereka mengalami kegagalan dalam divestasi, tentu akan.
Mempersulit mereka mengatur sisi keuangan ya.
Apalagi kemudian ditambah dengan kemudian penugasan-penugasan pemerintah yang lain.
Jadi ini semakin menjadi lebih complicated untuk Waskita Karya, bagaimana kemudian mereka bisa mengelola sisi keuangannya dengan lebih baik.
Jadi menurut saya memang ini ada dua tekanan ya.
Baik dari sisi bisnis komersial Waskita sendiri yang kira-kira tidak cukup baik dalam mengelola sisi aspek keuangannya.
Dan kemudian ditambah juga dengan adanya penugasan-penugasan lainnya pemerintah yang cukup berat ya.
Sehingga ini menurut saya kombinasi kedua hal ini menyebabkan BUMN karya terutama Waskita ini mengalami problem lah.
Sampai dengan sedemikian besar problemnya pada saat ini.
Jadi saya kira kembali nanti ke depan aspek-aspek kaitannya dengan soal bagaimana pengelolaan sisi keuangan yang lebih sehat ya.
Itu harus menjadi lebih prioritas.
Tentu juga kalau kita lihat dalam perkembangan terakhir ini juga soal sisi bagaimana pengelolaan ya.
Terkait dengan soal isu governance itu bisa dilakukan dengan lebih baik juga tentu harus menjadi hal yang menjadi prioritas begitu ya.
Hal-hal semacam ini saya kira secara paralel harus diselesaikan.
Sehingga nanti dalam jangka panjang mudah-mudahan ya, baik WSKT maupun Wika yang sekarang sedang mengalami problem.
Itu nanti bisa mulai berangsur pulih begitu ya.
Tapi kita harus selesaikan dulu tentu dalam masalah-masalah yang mereka hadapi dalam situasi jangka pendek ini.
Supaya mereka kemudian tidak mengalami sisi yang lebih gawat lagi nanti.
Mas Toto, tapi yang menarik adalah dan menjadi sebuah PR, hutangnya terus berjalan ya Mas ya.
Kemudian juga dengan kondisi di mana beberapa hal yang terkait dengan pembayaran terhadap subkon.
Kemudian juga tidak sehatnya ekosistem BUMN sendiri.
Karena ada yang mengatakan bahwasanya BUMN sendiri sering kali menggunakan sistem persaingan dengan banting harga ini untuk mendapatkan tender-tender.
Sehingga di satu sisi tadi tidak bisa bersaing dari segi bagaimana roadmap mereka, bisnis plan-nya mereka.
Terutama ketika mereka shifting, tadi Anda katakan ke bidang investasi properti ataupun juga dengan pembangunan pembangunan infrastruktur malah yang ada jadi boncos.
Bagaimana Anda melihat ini, Mas?
Ya, ini juga satu hal yang memang kita harus pertimbangkan dengan cukup clear ya.
Dalam arti bahwa misalnya semua.
BUMN karya itu bermain pada sektor yang hampir serupa begitu.
Karena mereka kemudian masing-masing stand alone, tentu mereka ingin memenuhi targetnya seoptimal mungkin ya.
Sehingga kalau kemudian persaingan sampai level head to head begitu, otomatis juga dalam beberapa case soal persaingan dengan banting harga dan lain-lain itu terjadi kemudian ya.
Itu tentu akan sangat merugikan bagi kepentingan ya masing-masing dari BUMN karya tadi ya.
Sehingga saya kira ke depan juga mungkin ide atau gagasan ya, kaitan dengan misalnya apakah BUMN-BUMN karya yang bermain di playing field yang sama itu akan kita jadikan menjadi satu entitas saja juga mungkin menjadi perlu menjadi semacam perhatian ya.
Karena kalau kemudian misalnya ya mereka bisa menjadi satu seperti juga yang pernah dilakukan misalnya dalam case pengelolaan pelabuhan.
Ada 4 perusahaan pelabuhan dijadikan satu, merge menjadi satu saja.
Pelindo misalnya, apakah juga BUMN karya listed ini juga dalam beberapa hal karena juga hampir boleh dibilang memiliki segmen bisnis yang serupa itu akan dijadikan satu?
Sehingga mereka nanti mungkin bisa lebih baik karena kemudian mereka nanti bisa konsentrasi pada bidang-bidang yang menjadi katakanlah keahlian atau diferensiasi dari masing-masing entitas yang ada ya.
Sehingga tidak ada lagi persaingan head to head yang membuat kemudian mereka menjadi.

Jadi ide ini juga mungkin perlu sebagai alternatif ya dalam rangka restructuring dari keseluruhan BUMN karya ini bisa menjadi salah satu pilihan yang mungkin dalam jangka panjang itu bisa dipikirkan ya.
Karena kalau tidak mungkin nanti situasi ini akan tidak berubah dan saya kira masing-masing BUMN karya ini kemudian akan mendapatkan kerugian karena situasi yang terjadi ini.
Mas Toto, kita bicara mengenai utang piutang nih ya.
Waskita Karya ini utangnya menumpuk.

Rugi PMN dibatalkan, gagal bayar obligasi.
Lalu muncullah sebuah wacana baru membuka opsi PKPU.
Apakah ini bisa menjadi jalan keluar, Mas?
Atau justru berdampak kepada kondisi ke depannya jika PKPU mengambil alih kasus ini?
Ya, PKPU itu kan sebagai salah satu opsi ya.
Tentu kita lihat bahwa ada undang-undang yang memperbolehkan bahwa debitur ya atau kreditur yang ingin mengajukan penyelesaian masalah-masalah terkait.
Dengan transaksi ini lewat PKPU ya.
Dan PKPU saya kira dimungkinkan juga kalau kemudian nanti Waskita mengajukan penyelesaian terkait dengan soal utang piutang dengan para kreditur lewat jalur ini ya.
Dan kalau kemudian nanti bisa diterima oleh pengadilan niaga bahwa dalam rangka penyelesaian ini mereka akan setuju dengan jalur PKPU.
Saya kira juga ini bukan suatu hal yang aneh bagi BUMN.
Karena dalam beberapa kasus sebelumnya.
Misalnya seperti case-nya Garuda juga mereka bisa selesaikan ya soal terkait penyelesaian utang piutang dengan para kreditur itu lewat jalur PKPU ini ya.
Jadi yang penting menurut saya adalah bahwa kalau nanti disepakati oleh debitur, kreditur, mereka akan bersepakat dalam penyelesaian utang piutang lewat PKPU.
Maka nanti tentu yang harus menjadi prioritas adalah bagaimana rencana bisnis yang diusulkan ya oleh Waskita misalnya.
kaitannya dengan soal utang piutang
Dengan soal restructuring yang mereka ingin ajukan kepada para krediturnya.
Bagaimana supaya apa yang mereka inginkan itu betul-betul juga nanti bisa memenuhi harapan para kreditur.
Sehingga bisa tercapai kesepakatan lah antara debitur dan kreditur ya.
Sehingga nanti setelah itu kan juga berarti Waskita memiliki waktu yang cukup begitu ya misalnya ya.
Untuk dia mereka bisa melakukan proses pengelolaan keuangan dengan lebih baik karena kemudian sudah ada.
Yang disepakati lah begitu ya, antara kreditur dan debitur yang ada.
Saya kira kalau proposal bisnisnya cukup menarik, mungkin hal ini bisa menjadi satu alternatif ya di PKPU ini ya.
Mas, selain PKPU adakah alternatif lain untuk menyelesaikan masalah ini?
Salah satunya tadi untuk bagaimana mereka memperbaiki kinerja.
Apakah memang perlu adanya audit, kemudian perlu adanya intervensi soal utang BUMN gitu.
PMN tadi dicabut, seperti apa sebenarnya yang ideal nih?
Ya, sebetulnya sih kalau yang kita bicara.
Ideal ya kaitannya dengan apa yang terjadi di BUMN Karya.
Baik Waskita maupun Wika saat ini ya.
Tentu kan kita harus cari ke pokok masalah utamanya apa gitu ya.
Dan kalau kita perhatikan sebetulnya kan ini terjadi ketimpangan dari struktur permodalan mereka.
Kaitannya dengan berbagai macam pekerjaan yang kemudian mereka harus kerjakan.
Dan itu kemudian karena alternatif hutang menjadi hal yang sangat mereka pakai begitu.
Sehingga kemudian menyebabkan adanya ketimpangan dari sisi struktur capital dan hutang yang ada ya.
Sehingga menurut saya untuk perbaikan sisi pertama adalah bagaimana kalau sisi ekuitasnya mereka itu disehatkan.
Ditingkatkan ya, apakah lewat misalnya ya.
Kalau pemerintah kemarin juga sudah menolak untuk memberikan PMN untuk Waskita ya.
Apakah kemudian masih memungkinkan ya model-model lain di mana misalnya ada strategic investor misalnya diundang ya?
Untuk masuk sebagai pemegang saham Waskita berikutnya begitu ya.
Atau misalnya juga karena Waskita juga memiliki proyek-proyek yang sudah relatif selesai ya.
Misalnya mengundang global investor lewat misalnya apa namanya.
Lembaga pembiayaan investasi yang sudah ada misalnya.
Siapa tahu mereka juga bisa mendapatkan alternatif pembiayaan baru begitu ya.
Kalau aset-aset mereka kemudian diminati oleh global investor.
Jadi opsi opsi semacam ini mungkin saja nanti dikemukakan sebagai bagian ya.
Dari upaya bagaimana mereka bisa lebih menyehatkan sisi struktur kapital mereka yang lebih sehat ke depannya.
Karena kalau hal ini yang paling fundamental tidak diperbaiki, menurut saya.
Ini akan menjadi terus problem kesulitan yang akan mendera ya.
BUMN-BUMN karya ini, terutama Waskita sampai ke depan nanti.
Mas Toto, kita bicara mengenai opsi lainnya.
Itu terkait dengan merger BUMN karya yang akan mungkin boleh jadi menjadi pilihan bagi pemerintah ya.
Apakah ini menjadi penyelesaian masalah yang tepat?
Kalau kita bicara manajer berarti akan ada beban perusahaan.
Yang mana yang rugi tadi harus ditanggung ke perusahaan lain.
Tapi kondisi ini bisa menjadi pilihan.
Mengingat memang tadi di awal perbincangan Anda juga mengatakan.
Daripada persaingan semakin ketat.
Jadi antara mereka sendiri untuk sub bisnis yang sama.
Sehingga tidak menutup kemungkinan akan ada merger. Bagaimana Anda melihat ini, Mas?
Ya, saya kira merger adalah suatu hal.
Yang tidak juga bisa dinafikan karena memang dalam konteks Indonesia.
BUMN saat ini kan proses merger itu sudah dijalankan lah ya dalam beberapa kasus ya.
Seperti yang tadi saya sampaikan untuk case-nya Pelabuhan Indonesia misalnya ya.
Dari 4 pelabuhan sekarang di merge jadi satu saja misalnya.
Nah, jadi kalau misalnya ada ide untuk kemudian juga melakukan merge.
Misalnya 4 BUMN karya yang sudah listed ini menjadi satu ya.
Company, menjadi satu perusahaan saja.
Saya kira juga ini ide yang menarik dalam konteks bahwa kemudian.
Keuntungan yang bisa didapat nantinya tentu kan tadi yang saya bilang.
Pertama misalnya masing-masing perusahaan kemudian bisa mereka lebih fokus ya.
Kepada bidang menjadi keahliannya.
Kedua juga kemudian menghindarkan terjadinya apa namanya.
Persaingan yang tidak sehat ya.
Karena kemudian mereka memperebutkan kira-kira.

Sehingga pengaturannya itu bisa lebih baik begitu ya.
Mereka bisa saling mengisi.
Sehingga kemudian BUMN karya yang sudah merge menjadi satu itu kemudian bisa menjadi.
Salah satu pemain yang kira-kira lebih kompetitif lah ya ke depannya ya.
Dan saya kira juga menjadikan mereka menjadi satu entitas itu juga.
Punya kelebihan lain dari sisi bagaimana kemudian nanti market size mereka.
Menjadi betul-betul menjadi lebih besar.
Kemudian bargaining position mereka.
Juga di depan kreditur juga mungkin bisa menjadi lebih baik lah begitu ya.
Sehingga mungkin advantage-nya ke depan akan jauh lebih banyak begitu ya.
Dibandingkan mereka sekarang masing-masing stand alone ya.
Memang kemudian problemnya sekarang adalah kalau merge dilakukan.
Tapi kemudian ada beberapa perusahaan-perusahaan yang memang sedang dalam kondisi sakit.
Saya kira bagian-bagian ini harus kita isolasikan dulu.
Untuk segera bisa dicarikan penyelesaiannya begitu ya.
Sehingga nanti kemudian pada saat mereka bergabung merge.
Dalam perusahaan BUMN karya yang akan di merge kemudian hari itu sudah dalam kondisi.
Yang memang menuju tahap penyehatan ya.
Sehingga mudah-mudahan nanti hasil penggabungan perusahaan-perusahaan karya ini ke depan.
Akan menjadi perusahaan BUMN karya yang lebih kompetitif buat Indonesia ke depan.
Baik, Mas Toto Pranoto, terima kasih untuk perbincangannya pagi ini.
Selamat pagi, salam sehat selalu Mas.